Motor jelek kayak begitu, kalau misalnya ada maling lewat, malingnya juga nggak doyan.
Jadi karena kita masih baru, kita boleh nitipin 5 toples tiap warung.
Mudah-mudahan muternya bisa cepet.
Oh, seperti itu.
Mak, ada ehem-ehemnya tuh.
Nanti Surti langsung ke rumah emak.
Be, Surti pamit ya.
Ke rumah emak mau bantuin bikin kue.
Ya udah sono jalan.
Be perlu info tentang emak lagi ndak?
Bapak yang ngojek? Enggak.
Neng, Bapak lagi nyari Tisna.
Yaudah, makasih ya, Pak.
Daftar barang-barang yang mau.
Surti, masuk sini.
Bang, bensinnya seliter berapa?
Mak udah dapet warung warung yang mau dititipin kue kita.
Jadi kita tiap hari bikin kue.
Sambil nyari warung-warung yang baru.
Terus kita nggak nerima pesenan dong.
Itu mah tetep.
Oh, seperti itu.
Pur, pur, pur, pur.
Kok malah ke sini sih?
Ah, gue lapar, Tis.
Lama amat sih.
Jawab dulu salam gua, baru ngomel.
Gue disiapin tuh pancingan buat dia.
Nah, itu si Odi.
Nyari si Entis.
Udah. Ntar.
Buruan atuh Pur makannya.
Motor saya udah lama tinggal di pangkalan.
Motor jelek kayak begitu.
Kalau misalnya ada maling lewat, malingnya juga nggak doyan.
Jadi karena kita masih baru.
5 toples tiap warung.
Mudah-mudahan muternya bisa cepet.
Oh, seperti itu.
Mm-mm.
Mak, ada.
mak ada ahem ahemnya tuh
Eh.
Duduk, Bang, silakan.
Abang cuma mampir.

Mai bikinin minum dulu ya, Bang.
main bikinin minum dulu ya bang
Dasar.
Pur, lu belum bayar.
Saya lagi buru buru.
Gak usah, Bang.
Nggak apa-apa, Mai.
Lagi pula jumlahnya tidak seberapa.
Makasih ya, Bang.
Ya sudah, Mai.
Abang permisi dulu ya.
Iya, makasih banyak ya, Bang.
sampai jumpa lagi
Waalaikumsalam.
Mak dikasih duit sama Om Herman.
apa yang tadi berarti mak juga berarti terlihat tegas
2 juta. Alhamdulillah.
saya darklady mak tetep setahun dan berusaha aneh
ambil stay tenang aku semua divine pula
ya itu yeah ya itu iya
sayangnya irmaku itu waw bam k sharp now lah
Kunci motor saya mana ya, Pur?
Mana gue tahu. Cari lagi yang bener. Nyelip kali tuh.
Gak ada, Pur.
Jatuh di jalan kali.
Masya Allah, Pur. Kamu bantuin saya nyari atuh ya.
Tat, nih, lo belanja di sono.
Minta anterin sama laki lo ya.
Telepon laki lo sekarang.
Nyari apaan lu?
Kunci motor saya hilang, Jak, waktu beli bensin.
Kamu lihat enggak?
Kagak, gue tadi habis bawa penumpang pulang ke rumah rebahan.
Ini baru mau ojek lagi.